Fenomena bunga es atau embun upas kembali muncul di kawasan Gunung Bromo di Kecamatan Sukapura, Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur sejak 2 hari lalu.
Fenomena tahunan ini tengah viral di media sosial.
Bunga es tampak memenuhi kaldera Bromo.
Embus es atau upasi ini biasanya muncul mulai pukul 4 pagi sampai jam 7 pagi saja.
Fenomena tahunan ini terjadi setiap musim kemarau tiba.
Di mana suhu udara di Gunung Bromo berkisar antara 5 derajat sampai 12 derajat Celcius. Jadi fenomena embun upas ini biasanya terjadi terutama pada saat musim kemarau. Embun ini akan menghilang ketika matahari mulai meninggi. Biasanya.
Pas ini ada, cuaca itu di siang hari sangat terik, kemudian pada sore hari ada kabut tipis, sedangkan pada malam hari biasanya dingin, sekitar 0 sampai dengan 5 derajat.
Kira-kira mendekati titik beku dari air. Nah.
Fenomena embun es ini tentunya menambah daya tarik bagi para wisatawan.
Mereka akan segera datang dan mengabadikan momen langka di Gunung Bromo ini.
Jadi sampai Agustus itu masih ada pemandangan yang sangat-sangat bisa dikatakan eksotik di lautan pasir itu.
Ini yang membuat sekarang ini banyak wisatawan ingin berkunjung ke Bromo karena di
Jika terjadi musim kemarau lebih panjang dan suhu di bawah 5 derajat,
Hamparan lautan pasir dan dedaunan akan berubah menjadi putih seperti salju.
Namun kondisi ini akan hilang sendirinya saat sinar matahari sudah memasuki area kaldera Bromo.